Jadi kalian kerjasama ya?
Salahku nih apa sih?
Eh, ini mau lu untuk apa, ha?
Hajar aja, Bang.
Apa ini ruangannya Pak Joko?
Boleh saya menjenguknya?
Saya ketemu Pak Joko di jalan.
Waktu itu Pak Joko pernah membantu saya.
Pak Bambang ini yang waktu itu hampir kena rampok ya, Pak?
Iya, betul, Bu.
Malam itu kalau saya tidak ketemu dengan Pak Joko.
Keadaannya lebih buruk lagi untuk saya, Bu.
Syukur pada Allah saya ditemukan dengan Pak Joko.
Saya hampir menyia-nyiakan hidup saya, Bu.
Untung saya ketemunya dengan Pak Joko.
Bukannya Pak Bambang waktu itu hampir kena
Pak.
Maksud saya ya itu.
Kalau tidak ditolong.
Pak Joko.
Bisa.
saya mau pergi ke rumah

saya mau pergi ke rumah
saya mau pergi ke rumah
Apa pun Pak Joko yang pernah buat salah, tujuannya mulia.
Ia ingin membahagiakan istri dan anaknya.
Cuma memang Pak Joko tidak bisa mewujudkan jalan yang lain.
Saat ini yang ia butuhkan adalah Anda, istrinya.
Maaf.
tapi di sini ada lulusan
Tentang kamu. Padahal kamu melakukan semua ini hanya untuk saya, untuk anak kita. Enggak, Sumi. Justru aku yang minta maaf sama
Sama Irma.
Gara-gara aku Irma sering diejek.
Dihina di sekolahnya.
Ya Allah. Irma, maafin Bapak.
Masya Allah, aku lupa, Mas. Gimana, Mas?
Tenang, Bu, saya sudah hubungi pihak rumah sakit.
Semua biaya perawatannya saya yang tanggung.
Alhamdulillah. Terima kasih, Pak Bambang.
Makasih, Pak. Maafkan saya.
Sebenarnya saya tidak sengaja menabrak.
Enggak, Pak. Aku yang salah.
Aku tadi nggak lihat-lihat jalan. Lagi banyak razia.
Yang sudah dilakukan suami saya.
Sampai kami mendapatkan berkah yang luar biasa seperti ini, Pak.
Mas Joko mengingatkan saya.
Tidak ada yang lebih indah di dunia ini selain hidup.
Dan menikmati setiap detiknya.
Saat saya bertemu dengan Mas Joko.
Saya akan menghancurkan, bahkan memusnahkan hidup saya karena hal yang sepele.
Saya sudah salah mengartikan makna cinta.
Tapi cinta Mas Joko terhadap Irma.
Dan juga terhadap istrinya lah.
Yang akhirnya membuat saya sadar.
Betapa rendahnya saya sebagai manusia.
Mas Joko siap menukar sisa hidupnya.
Demi membahagiakan istri dan anaknya yang dicintainya.
Bahkan beliau rela.
Untuk suatu hal yang jauh lebih berharga.
Irma.
Namamu.
Pak.
Saya sudah berjanji dalam hati.
Bahwa semua biaya pengobatan Mas Joko dan juga untuk Irma.
Aku nggak tahu mesti ngomong apa lagi.
Terima kasih.
Makasih ya Allah.
Setelah Mas Joko sudah sembuh dari sakitnya.
Saya akan mengangkat Mas Joko jadi kepala gudang di perusahaan saya.
Segala puji bagi.
semoga amalan kebaikan pak bambang dibuat oleh seorang pelipat ganda
Sampai jumpa.